Bulan Ramadan menjadi bulan yang paling dinanti oleh umat muslim di seluruh dunia.
Sayangnya, bulan suci ini menjadi bulan yang meresahkan bagi Palang Merah Indonesia.
Pasalnya, di bulan Ramadan jumlah pendonor darah menurun tajam.
Kenapa pada bulan puasa ini biasanya stok menurun?
Karena orang-orang ini berpikir kalau bulan puasa ini tidak boleh berdonor darah.
Padahal sebenarnya boleh saja asal kita punya tubuh yang sehat.
Coba kita cek pengetahuan warga soal boleh atau tidaknya melakukan donor darah saat puasa.
Donor darah pada saat puasa itu membatalkan puasa nggak sih, Mbak?
Kalau menurut saya sih enggak mungkin ya.
Karena saya tahunya kalau memasukkan sesuatu ke dalam tubuh seperti makan, minum, itu yang bikin batal.
Kalau donor kayaknya enggak deh, tapi enggak pernah juga sih donor lagi puasa.
Saya sih enggak, karena kan kalau membatalkan puasa itu ada 5 lubang yang nggak boleh.
Mulut, telinga, hidung, dubur, dan kelamin.
Jadi kalau suntik itu sebenarnya nggak batal.
Menurut saya itu banyak orang yang merasa apa.
Atau waktunya nggak pas gitu.
Atau terlalu malam gitu.
Lantas, bolehkah melakukan donor darah saat puasa?
Dari sudut pandang agama, Majelis Ulama Indonesia atau MUI telah mengeluarkan fatwa.
Bahwa donor darah saat berpuasa diperbolehkan dan tidak membatalkan puasa.
Bahkan bila dilihat dari sudut pandang fadilah atau keutamaan.
Donor darah saat puasa, apalagi selama
Puasa di bulan Ramadan memiliki nilai pahala yang lebih besar dibandingkan dengan bulan-bulan lainnya.
Lalu bagaimana jika dilihat dari sisi medis?
Mendonorkan darah saat berpuasa dipastikan aman dan tidak akan kekurangan cairan.
Asal memiliki tubuh yang sehat.
Tapi catat ya, ada beberapa kondisi yang harus diperhatikan oleh para calon pendonor darah.
Bila ingin mendonorkan darahnya selama bulan suci Ramadan.
Cukupan cairan di dalam tubuh kita.
Oleh karena itu anjuran kami apabila dalam bulan puasa.
Itu sebaiknya istirahat cukup.
Setelah buka puasa, makanan-makanan yang cukup bergizi dan cukup cairan.
Begitu juga pada saat sahur.
Sehingga kita bisa berdonor seperti biasa.
Linda mengajurkan donor darah dilakukan di pagi hari sekitar pukul 7 hingga 8 pagi.
Atau sesudah waktu berbuka puasa.
Gatot Trihardianto, Andika Suramanto, Jakarta.